Nonton bareng semifinal Piala Asia U23 digelar di sejumlah daerah di tanah air.
Di Kota Ambon, pemerintah setempat menyediakan lokasi untuk mendukung Timnas U23 lawan Uzbekistan.
Nonton bareng akan dilakukan di Lapangan Merdeka Ambon.
Mulai dari videotron hingga pernak-pernik merah putih.
Mulai dipasang oleh pemerintah Kota Ambon untuk memfasilitasi para pecinta sepak bola.
Pemkot Ambon menyebut nonton bareng ini merupakan bentuk dukungan dan solidaritas warga Ambon kepada Timnas U23.
Di Medan, Sumatera Utara, saudara, nonton bareng Piala Asia U23 digelar di Jalan Kesawan, Medan.
Tiga videotron ukuran besar akan disiapkan untuk warga Medan yang ingin nobar gratis.
Arus lalu lintas nantinya akan dialihkan karena lokasi nonton bareng menggunakan jalan umum.